Saya teh kan sudah bilang.
Kalau saya tidak mencuri.
Mau dicari ke mana saja.
Tidak akan ketemu pasti.
Kamu gak usah ngomong.
Gak ada yang percaya.
Papi teh capek mau istirahat.
Itu Babe cari emasnya.
Kalau nggak dicari mah nggak bakalan ketemu.
Masalah Nata nanti.
Saya tanya baik-baik ya.
Pak Ustadz mau melindungi Nata?
Untuk amar ma'ruf nahi mungkar.
Tidak terkecuali untuk saya.
Kalau sampai Pak Ustadz melindungi Nata.
Melaporkan semuanya ke polisi.
Sebaiknya kamu tidak terlibat dalam masalah ini ya.
Ustadz belain Nata kan?
Pak Ustadz justru membela kamu.
Karena persoalan ini belum jelas duduk perkaranya.
Jadi sebaiknya kamu bisa menahan diri.
Contohlah abah kamu.
Dia tidak mau ikut-ikutan persoalan orang.
Kecuali dimintai pertolongan.
Dan persoalannya sudah jelas.
Mi, gimana Mi? Ketemu?
Matanya.
Mami, Mami teh udah dari masjid.
Tapi nggak ada.
Yang ada tuh cuma Pak Ustadz sama anak-anak lagi ngaji.
Gara-gara sudah dapat emas curian.
Ya udah, Mami ikut Mami.
Kita ke rumah Nata.
Siapa tahu si Imas teh masih di rumah.
Telepon itu si Bandi.
Biar ikut ngepung di sana.
Lepasin dulu atuh, Mami.
Si papi teh kumaha dipegangin sama istri sendiri meni kayak gitu?
Itu toko cepat tutup.
Saya tunggu kamu di rumah Sinata sekarang ya.
Yang kayak gini udah.
Waalaikumsalam, Kang Kosim.
Kang Kosim lagi cari apa?

Kalau Kang Kosim ini sudah benar-benar menjadi panutan di desa Cikuya ini.
Begini, saya teh mau ada rencana karena Nanang kan baru pulang dari Tanah Suci ya.
Saya mau nanya kira-kira yang bisa nyediain makanan siapa ya?
Keluar kamu, Nata.
Jangan pura-pura tidur kamu.
Ada orangnya, Pak Bos.
Nggak tahu ini Bandi.
Apa pura-pura tidur?
Nggak tahu, Pandi.
Ya, Pi, ayo dobrak aja, Pi lah.
Mau diapain itu pintu?
Ini Pak RT malah.
Pak RT ini harus jadi saksi.
Ini rumah mau kita dobrak.
Eh, Pak RT.
Ini nih si Nata, adiknya si Nanang.
Mana mungkin dia mau maling.
Saya mah tidak percaya, Pak Haji.
Pak RT teh kumaha?
Pak RT, sekarang mah semua bisa terjadi.
Ada yang belagak santri.
Ada yang belaga ustad.
Ada yang belaga RT.
Ada juga yang belaga haji.
Udah lah, Mi.
Gak usah peduliin Pak RT.
Mungkin Pak RT lupa kali ya.
Kalau tugas RT.
Kan kita teh warga, Pak RT.
udah udah kita dobrak aja lah pi
Minggir, Pak.
Minggir, Pak RT.
Kalau acara pulang haji itu.
Jadi biar saya aja yang masak.
Oh, begitu ya, Teh.
Teh Gadis menyiapkan nasi.
Cici kan bisa kue-kue buat yang manis-manisnya. Subhanallah.
Terima kasih, Kang.
Kalau Cici berapa ya, Ki?
Tidak usah, Kang.
Tidak usah, maksudnya nggak jadi bikin?
Selama ini kan Cici selalu dibantu sama Kang Kosim.
Rasanya kurang enak gitu.
Kalau sekarang Cici tidak nyumbang.
Minggir, Pak RT, minggir.
Jangan, jangan.
jangan jangan diperlukan pak ente
Aduh, punten Pak RT, minggir.
Masya Allah, ini teh ada apa ya?
Sudah, kamu ngaku saja.
Ini mah biar cepat beres semuanya.
Tapi saya teh tidak paham apa maksudnya.
Pak Bos, itu mah memang rumus dari sananya.
Tidak ada maling mau ngaku.
Udah geledah aja, Pak Bos.
Ya sudah, geledah saja kalau tidak percaya.
eh sok mau gak dibuka
Enggak, Pi, gak ketemu.
Mami tuh padahal udah acak-acak itu di lemari.
Di bawah kasur semua nggak ada.
Pak Bos, di dapur juga tidak ada, Pak Bos.
Ah, di sini kayak nggak ada.
Saya teh kan sudah bilang.
Kalau saya tidak mencuri.
Mau dicari ke mana saja.
Tidak akan ketemu emasnya.
Nggak ada yang percaya.
Papi teh capek mau istirahat.

Kalau nggak dicari mah nggak bakalan ketemu.
Bu, mampir, Bu, mampir.
Minyak wangi, Bu, parfum, parfum.
Baru pulang belanja Cici ya?
Iya, tadi cuci dari belakang.
Wan.
Sebentar, sebentar.
Kenapa Cici ini begitu senang memberi?
Dan yang diberi itu Nanang.
Yang jelas-jelas jauh lebih beruntung daripada Cici.
Ya, semoga Cici ikutan dapat berkah aja, Wan.
Dan bisa ikut seperti Kang Nanang.
Semoga Cici lekas.
Mendapat undangan dari Allah.